Pemerintah Provinsi Jawa Barat meresmikan pembukaan pasar kreatif di Jalan Pahlawan, Kota Bandung.
Sebagai kawasan yang memberi kesempatan kepada pelaku usaha ekonomi kreatif.
Dari dalam negeri untuk memasarkan produk barang dan jasanya kepada konsumen.
Dengan total luas lahan mencapai hampir 4 hektare.
Pengembangan pasar kreatif pertama di Jawa Barat ini diharapkan menjadi percontohan.
Bagi pengembangan ekonomi kreatif di daerah lain.
Beragam produk ekonomi kreatif mulai dari kuliner, fashion, seni, hingga hasil pertanian.
Termasuk hasil olahan petani milenial tersedia di 32 outlet dan 11 booth.
Pada tahap pertama peresmian Pasar Kreatif Jawa Barat di Jalan Pahlawan nomor 70 Kota Bandung.
Di luar itu masih ada 155 brand asal Jawa Barat lainnya.
Yang sudah mengantre untuk ikut bergabung dalam sebuah pasar.
yang memiliki kualitas yang berbeda
Klasik sekaligus elegan seluas 4 hektar bernama The Park.
Hingga kini, produk ekonomi kreatif menjadi salah satu andalan PDB dan ekspor Provinsi Jawa Barat.
Kepala Dinas Perindustrian dan Perdagangan Jawa Barat, Noneng Komaranengsih menyatakan,
Pasar kreatif akan menjadi tempat yang tepat untuk mempertemukan para pelaku ekonomi kreatif dengan konsumen.
Jawa Barat itu kan punya perekonomiannya.
Itu ditunjang oleh ekonomi kreatif cukup besar.
Begitu juga penyerapan tenaga kerjanya.
Dan ekspor dari produk kreatif juga tertinggi dari Jawa Barat.
Dari seluruh ekspor produk kreatif di Indonesia.
Ini adalah utamanya adalah tempat pertemuan supply dan demand untuk produk-produk kreatif.
Baik barang maupun jasa ya.
Selain sebagai tempat bertemunya penjual dan pembeli,
Nantinya pasar kreatif akan dikembangkan sebagai lokasi untuk membangun sumber daya manusia.
Dengan berbagai pelatihan mengenai bisnis, pertunjukan seni,
Dan tempat berkumpulnya berbagai komunitas ekonomi kreatif.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil juga akan mendorong pemerintah di 27 kabupaten kota.
Di seluruh Jawa Barat ikut membangun tempat serupa dengan sistem yang sama.
Melalui kerjasama antara pemerintah, pelaku usaha, akademikus, masyarakat, dan media.
Kunci kita itu adalah adaptasi aja.
Pada saat COVID, orang tua beradaptasi belajar digital kan.
Ya, ini juga sama.
Ini ekonominya lagi tinggi, ekonomi generasi Z.
Ya sudah, kita kurasi aja di level itu.
Nanti lama-lama menyesuaikan ya.
Mungkin si generasi tua mah ngemodalinya.
Tapi yang mengeksekusi, mengkreasikannya si anak-anaknya kan.
Jadi win-win lah.
Kita ini bangsa yang kreatif, ya.
Dari zaman dulu, dari batik, wayang, angklung.
Tapi ekonomi kan terbuka, tidak ada batas.
Oleh karena itu jangan sampai kita kalah negeri yang kreatif ini.
Oleh produk-produk dari luar negeri kan.
Karena kita nggak ada kekompakan gitu.
Nah, Pasar Kreatif Jawa Barat ini adalah contoh.
Kita ingin kolaborasi, kita ingin kompak, negara ingin hadir.
Agar suatu hari kreativitas kita bisa dijaga.
Dan kita justru menguasai dunia, bukan dikuasai.
Gubernur menambahkan jika konsep pasar kreatif bisa diterapkan di banyak tempat.
Akan tumbuh banyak bisnis baru di bidang ekonomi kreatif.
Maka produk dalam negeri bisa menjadi tuan rumah di negeri sendiri.
Dan beberapa di antaranya akan mampu menembus pasar luar negeri.
Dan tercipta banyak lapangan kerja.